Selanjutnya, PSSI menyebut Indonesia akan mengajukan bidding bersama Australia dan beberapa negara Asia Tenggara untuk menggelar Piala Dunia 2017.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir menyampaikan rencana ini dalam konferensi pers di Stadion Utama Gelora Bung Karno Selasa sore.
Erick mengaku rencana ini sebenarnya telah dibahas sejak tahun 2017.
Namun pada Kongres FIFA 2023 di Rwanda, pembicara dengan Australia kembali dilakukan untuk menyusun langkah melakukan bidding. Kondisi rumput lapangan Stadion Utama.
Bila terrealisasi, maka Indonesia akan berhadapan dengan Arab Saudi yang juga telah memastikan akan ikut dalam perebutan status tuan rumah Piala Dunia 2017.
Terus diskusi ini berlanjut sampai kemarin FIFA Council menginfokan adanya.
Percepatan daripada penilaian untuk memasukkan bidding.
Jadi ini prosesnya masih lama ya, tapi ada percepatan memasukkan bidding, yaitu tanggal 31 Oktober.
Nah, di situlah pihak Australia ya mengajak kembali, ayo kita lakukan serius, ayo saya bilang.
Kita siap. Jadi memang opsinya ada kita dengan Australia bersama New Zealand, atau opsi yang lain kita dengan Australia bersama beberapa negara.
kita siap jadi memang opsi yang lain kita dengan australia